Peredaran ganja dengan modus memanfaatkan jasa pengiriman paket kilat.
Berhasil dibongkar petugas Badan Narkotika Nasional Jawa Timur Rabu siang.
Pelaku adalah seorang mahasiswa yang mengaku sudah 2 tahun menjadi pengedar.
Proses penangkapan HK, seorang pengedar ganja asal Blitar oleh petugas BNN Jawa Timur berlangsung dramatis.
Sebelum menangkap pelaku, polisi terlebih dahulu membuntuti kurir pembawa ganja.
Setelah polisi mendapatkan informasi bakal ada pengiriman ganja dari Batam Rabu siang.
Berdasarkan informasi tersebut, petugas kemudian menelusuri salah satu agen jasa pengiriman paket kilat di kawasan Surabaya Timur.
Setelah ada kepastian paket diterima sesuai nama dan alamat yang dituju, petugas langsung menangkap tersangka.
Saat digeledah, paket yang dibungkus dengan jaket dan selimut ini berisi 1 kg ganja.
Dari pengakuan tersangka, ganja akan diedarkan ke
Jumlah pelanggan di beberapa kota di Jawa Timur. Coba, coba buka, buka. Saya baru pertama kali ini, Pak. Hah? Yang ini baru pertama kali. Baru pertama.
Untuk pengembangan kasus, polisi kemudian menggeledah rumah tersangka.
Sementara ibu tersangka terus menangis melihat anaknya ditangkap polisi.
Selain menggeledah rumah pelaku, petugas juga menggeledah rumah kos tersangka.
di tiga lokasi yang dikeluarkan oleh petugas
Yakni Blitar, Malang, dan Surabaya, dan kembali menemukan barang bukti ganja.
Saat ini HK diamankan di kantor BNN Jawa Timur untuk menjalani pemeriksaan.